Karena kurang berhati-hati, seorang pemancing di Subang tewas setelah tertebas mesin perahu Selasa sore.
Peristiwa terjadi ketika korban hendak mengambil ikan hasil tangkapan di kolong perahu di sekitar mesin.
Naas, tangan korban malah tersedot dan kepala korban terbentur mesin perahu.
Seorang pemancing warga Dusun Pilang, Desa Pamanukan Hilir, Kecamatan Pamanukan, Subang, tewas akibat tertebas mesin perahu.
Korban dievakuasi warga dan petugas dari atas perahunya ke daratan dengan kondisi tangan terputus dan kepala terluka.
Jasad korban kemudian dibungkus terpal dan langsung dibawa ke rumah duka.
Isak tangis keluarga pun mewarnai kedatangan korban.
Peristiwa naas terjadi ketika korban, Arga, 55 tahun, bersama dua temannya pergi memancing ke laut menggunakan perahu mesin tempel.
Merasa sudah banyak hasil tangkapan, korban berniat pulang dan mengambil ikan hasil tangkapan.
Yang disimpan di peti di kolong perahu.
Korban yang nekat mengambil ikan di saat mesin menyala membuat tangan korban tersedot dan tertebas mesin perahu.
Korban yang dalam keadaan kritis kemudian langsung dilarikan ke daratan.
Namun, jarak tempuh yang jauh hingga memakan waktu sekitar 2 jam membuat korban yang sehari-harinya berjualan bubur ini tidak dapat bertahan.
Udah dapat ikannya dimasukin ke tempat itu. Saya kan lihat tangannya dekat sama itu, penbel itu, apa, roda gendeng itu, saya larang.
Mang, jangan mang, atau bahaya itu, bahaya mang. Baru dua kali ngomong itu, udah langsung ke.
Udah keburu kegelibet.
Iya, tadinya saya mau ditarik tangannya, udah keburu itu. Karena saya tahu itu bahaya, makanya saya bilang.
Tangannya langsung patah.
Langsung patah, kegulung.
Kecelakaan ini kini dalam penanganan pihak kepolisian Polsek Legon Kulon, Subang.
Dian Firmansyah, Kabupaten Subang.